Komnas HAM menyampaikan rekomendasi kepada kepolisian, KPK, dan Presiden.
Terkait pembentukan tim gabungan kasus penyiraman air keras kepada Novel Baswedan.
Di lain sisi, Ombudsman Republik Indonesia tak setuju dengan wacana pembentukan tim gabungan pencari fakta.
Komisi Nasional Hak Asasi Manusia atau Komnas HAM telah menyerahkan laporan akhir terkait
Kasus penyiraman air keras kepada Novel Baswedan kepada kepolisian.
Melalui Wakapolri dan pimpinan KPK Jumat kemarin.
Dalam jumpa pers, Wakil Ketua Komnas HAM dan Komisioner Komnas HAM menekankan.
Tim gabungan berfokus pada kasus penyiraman air keras terhadap Novel Baswedan.
Agar segera terungkap dan segera ada pelakunya.
Selain itu, pembentukan tim gabungan sebagai langkah menghalangi jalannya proses peradilan.
Atau obstruction of justice oleh pihak yang sedang disidik.
Kami kepingin proses ini cepat.
Melibatkan secara efektif Kapolri, efektif untuk pihak-pihak di jajaran kepolisian.
Tanpa meninggalkan aspek yang lain.
Temuan-temuan kami ini salah satunya memang ayolah.
Libatin ahli lebih banyak, libatin tokoh masyarakat lebih banyak.
Ini juga menarik peran serta presiden, bukan meninggalkannya.
Menarik peran serta presiden untuk bahwa ya presiden harus memastikan.
Bahwa mendukung tim ini dan melakukan pengawasan terhadap tim ini.
Setelah menerima kesimpulan.
Akhir tim pemantau proses hukum kasus Novel Baswedan dari Komnas HAM.
KPK akan mendiskusikan sejumlah rekomendasi Komnas HAM.
Rekomendasi tersebut perlu ditindaklanjuti dan bisa membantu mengungkap penyerang Novel Baswedan.
Sebab itu kita mencari dulu yang mana.
Tapi kalau lari ke sana nanti itu bisa jadi juga nggak akan ketemu pelakunya.
Bisa juga ketemu.
Jadi ini masih dalam diskusi seperti apa kita bisa mendekati.
Kalau memang kita mau pakai obstruction of justice.
Jadi itu KPK. Yes. Ya, jadi itu ya bangsa Indonesia lah, bukan KPK aja.
Ini kasus kan bukan kasus KPK saja ini.
Itu kan kasus kita semua.
Jadi artinya bagaimana kita bisa menerapkan pasal itu nanti kita berdiskusi dulu.
Belum ada kesimpulan kalau pakai obstruction.
Sementara itu, Karopemnas Polri Brigjen Dedi Prasetyo kepada detik.com.
Enggan mengomentari lebih lanjut soal rekomendasi Komnas HAM.
Ia menyebut setiap kasus punya karakter tersendiri.
Dan hal itu berpengaruh pada waktu yang dibutuhkan untuk mengungkapnya.
Di lain sisi, Ombudsman Republik Indonesia tak setuju.
Dengan wacana pembentukan tim gabungan pencari fakta.
Di kasus penyiraman air keras yang dialami Novel Baswedan.
Dikutip dari laman cnnindonesia.com,
Komisioner Ombudsman Adrianus Melala menyebut.
Tak ada aturan soal pembentukan TGPF.
Sehingga dalam kasus itu, Polri lah yang didorong untuk mengusut tuntas.
Ombudsman Republik Indonesia menemukan adanya dugaan maladministrasi.
Yang dilakukan Polda Metro Jaya dalam menangani kasus penyiraman air keras Novel Baswedan.
Dari laporan akhir pemeriksaan kasus Novel Baswedan.
Yang diserahkan Ombudsman ke Polda Metro Jaya 6 Desember lalu.
Ditemukan adanya aspek penundaan berlarut-larut penanganan perkara yang tidak ada batas waktu.
Efektivitas SDM, serta aspek pengabaian petunjuk dari kejadian yang dialami Novel Baswedan.
Lebih dari 1,5 tahun kasus Novel Baswedan seperti jalan di tempat.
Tapi kemarin Komnas HAM sampaikan rekomendasi ke beberapa institusi yang berwenang.
Publik tentu berharap ini akan menjadi babak baru dalam kasus Novel Baswedan.
Kita bahas malam ini bersama sejumlah tamu saya sudah hadir di studio pada malam hari ini.
Sebelah kiri saya ada Asfinawati, Ketua YLBHI sekaligus tim advokasi Novel Baswedan.
Selamat malam, Mbak Asvin.
Kemudian di seberang saya ada Mas Khoirul Anam, Komisioner Komnas HAM.
Selamat malam, Mas Khairul.
Serta di sambungan telepon ada Kombes Pol Agro Yono, Kabid Humas Polda Metro Jaya.
Selamat malam Pak Agro.
Selamat malam, Mas.
Argo, baik Pak Argo, baik.
Kita akan ke Mas Khairul dulu. Mas Khairul.
Rekomendasinya 1,5 tahun.
Apakah memang butuh waktu satu tahun setengah untuk melakukan elaborasi, mencari data?
Kemudian juga memberikan rekomendasi yang baru kemarin Jumat diberikan ke KPK, ke Presiden maupun ke Polri.
Iya, kasus kasus ini sebagai kasus memang sangat lama.
Oleh karena lama itulah Komnas HAM membentuk tim paripurna untuk pemantauan.
Yang kemarin kami launching hasilnya, kami berikan kepada Wakapolri dan kami berikan kepada KPK.
Ada beberapa temuan penting sebenarnya.
Yang pertama, satu, kami menyimpulkan bahwa saudara Novel Baswedan adalah human rights defender.
Dia diserang karena kerja-kerjanya. Itu yang penting.
Yang kedua, yang kami temukan adalah peristiwa ini.
Peristiwa yang terencana. Gitu.
Jadi bukan peristiwa yang langsung jadi by accident itu enggak.
Ini adalah peristiwa yang terencana.
Yang berikutnya adalah karena ini serangannya adalah serangan terhadap kerja-kerja Novel.
Kami menyebutnya ini obstruction of justice.
Serangan terhadap pemberantasan korupsi.
Itu dalam satu ranah.
Ranah yang lain yang penting kami juga melihat bahwa kelambatan.
Proses ini dibutuhkan satu treatment tertentu untuk menyelesaikannya.
Oleh karenanya kami juga merekomendasikan pembentukan tim.
Tim untuk menyelesaikan kasus ini yang melibatkan ahli.
Yang melibatkan tokoh masyarakat.
Atau pihak-pihak lain yang dianggap memiliki kemampuan dan kontribusi.
Jadi semangatnya Komnas ini juga semangatnya, saya kira semangatnya semua orang.
Meletakkan kasus ini.
Sesegera mungkin diselesaikan.
Tagline kami adalah tidak cukup diungkap, tapi harus ada pelakunya.
Kalau cuma diungkap, saya kira banyak informasi di publik.
Yang bisa memberikan informasi bagaimana kasus itu terjadi.
Tapi ini harus lebih dari itu.
Jadi Anda rasa selama ini tim yang tergabung dalam melakukan investigasi.
Yang sudah dilakukan oleh pihak Polri sendiri, diwakili oleh daerah Mabes maupun Polda Metro Jaya sendiri.
Belum maksimal untuk melakukan investigasi dan penyidikan.
Komnas HAM mengapresiasi timnya Polda ya, yang jumlahnya sangat banyak.
Jumlahnya sangat banyak, bekerjanya di banyak lini.
Tapi pada akhirnya waktu yang membuktikan bahwa bekerjanya memang sampai saat ini.
Belum bisa mengungkapkan apa yang terjadi dan bagaimana menangkap pelakunya.
Kan mungkin nggak ada pelakunya ini.
Saya coba ke Pak Argo. Pak Argo, apakah ada tanggapan mengenai hal ini?
Karena 1 tahun setengah terbilang cukup lama, bahkan tadi Mas Khoirul mengatakan.
Tidak hanya diungkap tapi juga harus perlu ditemukan siapa pelakunya.
Jadi perlu saya sampaikan ya, bahwa kita sudah tadi sampaikan sudah membentuk tim sudah.
Kemudian kita sudah bekerja ya. Dan juga kita sudah mulai sedetail mungkin kita lakukan.
Dalam satu penyelidikan dan penyidikan mulai dari metode deduktif kita lakukan.
Metode induktif kita lakukan, sehingga kita bisa mendapatkan sekian puluh saksi ya.
Kemudian juga apa yang sudah kita lakukan itu juga ada pemantaunya.
Ada Irwasda juga ada Wasidik juga ada Kompolnas juga ada.
Dan juga kita juga sudah kita membentuk suatu tim dengan KPK ya.
Kita ada ruangan tersendiri dan juga kita sampaikan apa perkembangan yang sudah penyidik lakukan.
Kemudian kita sampaikan semuanya, ini seperti ini perkembangannya.
Kalau ada masukan silahkan ya, kita tunggu masukannya seperti apa, nanti akan kita lakukan.
Semuanya itu semua kita transparan dan terbuka.
Dan semuanya pun boleh, kita sudah membentuk suatu call center. Silakan ngasih informasi ya.
Perlu ada informasi-informasi yang berkaitan dengan pelaku daripada kasus tersebut.
Kita semuanya terbuka, Mas, nggak masalah. Semua orang bisa memantau perkembangannya seperti apa pun kita sampaikan.
Jadi berbagai, kita juga sudah dengan Komnas HAM juga sudah ada komunikasi dengan Kompolnas juga.
Dan KPK sendiri sudah, setiap interval pun waktu sudah kita sampaikan perkembangannya.
Ya memang ya, memang dalam satu perkara kasus hit and run seperti ini kan kita tidak mudah juga ya.
Ada berbagai macam kasus-kasus juga sampai sekarang juga belum terungkap, ada udah 3 tahun, 2 tahun, itu belum terungkap juga.
Contoh banyak ya.
Ada kasus yang pelemparan bom molotov ada di kedutaan Myanmar. Sekarang kita belum menemukan siapa pelakunya ya.
Kemudian juga kita sudah beberapa kasus yang lain, kasus pembunuhan pun di Jakarta Barat, ya. Masalah di pembunuhan mahasiswa UI.
Sampai sekarang belum kita temukan. Ya.
Jadi kita juga mengharapkan juga informasi-informasi yang ada mengenai keadaan kasus tersebut disampaikan.
Kita sudah terbuka dengan call center, dengan.
Dengan kita bekerjasama dengan pemantau pun sudah kita sampaikan seperti apa perkembangannya. Demikian.
Baik, Mbak Asvin, ada tanggapan mengenai hal ini? Sudah puluhan saksi diperiksa, kemudian juga bahkan sudah ada call center.
Perlu adanya proaktif dari masyarakat sehingga pengungkapan kasus ini juga tidak hanya dari pihak penegak hukum.
Tapi juga ada partisipasi masyarakat sendiri.
Iya, kalau kita mendengarkan Pak Argo tadi kan secara implisit beliau mengatakan sebetulnya Polri sudah tidak mampu.
Karena itu sangat masuk akal.
Tuntutan kami dari lama sekali harus segera dibentuk tim pencari fakta yang independen.
Dan dalam kasus kasus seperti ini, kasus kasus yang tadi sudah dikuatkan oleh temuannya Komnas HAM.
Bahwa ini bukan kasus individual, ini kasus akibat ada human rights defender, pembela HAM yang sedang memberantas korupsi.
Maka pasti ada nuansa politik, banyak orang yang tidak suka akan kerja Novel Baswedan karena itu, karena ada dimensi politik.
Perlu ada tim lain yang juga independen.
Kita masih ingat kasus Munir, tim waktu itu hampir berganti beberapa kali, lebih dari 3 kali seingat saya.
Dan titik terang terbuka ketika ada tim pencari fakta independen.
Pak Argo sendiri ada tanggapan mengenai perlunya memang ada tim pencari fakta yang lebih independen.
Mengingat tadi perlu ada kerjasama tidak hanya satu ataupun dua sektoral tapi juga lintas sektoral untuk mengungkap kasus ini lebih maksimal.
Kita kan sudah ada tim semua ya.
Kita sudah kerjasama dengan tim yang lain.
Mungkin bisa dicek ya, apakah dengan adanya cari fakta ada sudah maju ke pengadilan.
Tapi kita kan berupaya dengan tim-tim yang lain berkolaborasi ya.
Kita tetap serius dalam menangani kasus ini.
Tapi kan peran serta masyarakat pun kita butuhkan juga.
Jadi jangan sampai informasi itu cuma untuk diri sendiri, tapi kita berikan kepada pihak penyidik.
Penyidik itu bisa untuk menindaklanjuti. Demikian.
Mbak Aswin, berarti dengan kata lain ketika perlu ada tim independen, Anda merasa Polri tidak independen untuk pengungkapan kasus ini?
Pertama begini, kita harus lihat ini skalanya seperti apa.
Kalau kita lihat kerja KPK, kerja Novel Baswedan, kasus-kasusnya kasus-kasus mega yang besar sekali.
Dan pasti banyak aktor politik.
Dari sudut kekuatan politik saja, dari sudut itu Polri pasti tidak cukup.
Karena itulah negara ini membentuk KPK.
Dan juga masih ada kerja Polri dan kerja.
Kejaksaan di bidang anti korupsi.
Ada tiga lembaga yang negara ini sudah dengan sadar tidak cukup hanya satu lembaga.
Itu yang pertama.
Yang kedua tadi sebetulnya Pak Argo sudah mengatakan demikian banyak saksi dikumpulkan kerja tapi belum ketemu. Gitu.
Artinya kan ada kemandekan penyidikan, ada kemandekan analisis dan lain-lain.
Jadi sudah pantas kalau kita undang orang lain.
Apa masalahnya? Persoalannya apa?
Kalau kita benar-benar ingin mengungkap ini, kenapa kita harus takut dengan TPF?
Pak Argo, ada setuju ada kemandekan di sini?
Puluhan saksi sudah diperiksa?
Jadi begini, kita kan kalau kita melihat dari deduktif ya itu motif.
Apakah si korban itu pernah nyampaikan ke polisi, pernah nangani ada berapa kasus yang dia merasa diancam.
Menangani kasus besar contohnya misalnya apa.
Dia merasa diintimidasi, diancam ya.
Jadi sampai sekarang kita belum mendapatkan.
Kita kan mengharapkan ada informasi itu.
Nah, nanti misalnya kita panggil, kita periksa, kita bisa mendapatkan informasi itu.
Sampai sekarang kita belum mendapatkan.
Saya ke Mas Khoirul, tadi ada tiga poin menarik ya terkait dengan tadi Anda katakan bahwa saya.
Ini adalah pelanggaran tugas seseorang yang memang terkait dengan pekerjaannya gitu ya.
Pelanggaran HAM dan semuanya.
Bagaimana dengan karakteristik dari kasus ini sendiri sehingga Polri perlu melakukan implementasi kasus by kasus berbeda gitu?
Ya, ada dua hal yang penting sebenarnya.
Yang pertama ini di soal kepolisian ya.
Tim ini gede gitu.
Dan kami mengapresiasi bisa berkomunikasi dengan Mbak.
bisa berkomunikasi dengan baik
Cuman memang kami melihatnya tidak cukup kasus ini diselesaikan dengan cara cara yang tidak didukung oleh banyak orang.
Jadi memang harus didukung oleh banyak orang.
Ini biar cepat kelar.
Persis kayak kasus almarhum Cak Munir.
Kalau ini tidak diselesaikan dengan berbagai pihak yang tergabung dalam satu kelompok, dalam satu penyelidikan, dalam satu tim.
Ya tidak akan kelar-kelar ini.
Itu yang jadi semangat.
Kami belajar dari kasus almarhum Cak Munir.
Karena kompleksitas kasusnya.
Seperti yang dibilang oleh Pak Argo.
Itu yang pertama.
Yang kedua, ini yang nggak boleh lupa juga.
Bahwa karena kami menyimpulkan bahwa serangan ini adalah serangan terhadap bukan Novel secara personal.
Tapi serangan Novel sebagai pegiat anti korupsi yang itu bagian dari pegiat hak asasi manusia.
Itu ada tanggung jawab KPK loh.
Sehingga KPK sebenarnya.
Dalam logika Komnas HAM.
Itu bisa juga masuk.
Jadi KPK sebagai institusi sendiri.
Menggunakan kekuatan undang undangnya sendiri.
Karena ada serangan terhadap pekerjanya.
Yang menghalang halangi kasus.
Dia bisa bentuk.
Bentuk tim sendiri untuk melakukan ngecek.
Ini serangan di kasus mana, di kasus mana gitu.
Ya, nanti saya akan berbicara lagi dengan Pak Agro.
Terkait dengan kompleksitas.
terkait dengan kompleksitas tadi ya
Katakan.
Apakah memang perlu banyak lagi pihak?
Dan seberapa banyak pihak yang ikut berkecimpung?
Ataupun yang akan bertanggung jawab terhadap pengungkapan kasus ini.
Cnn Indonesia Prime News segera kembali tetaplah bersama kami.
Ya, terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Dan kita akan membahas pengungkapan kasus Novel Baswedan.
Yang sudah hampir 1 tahun setengah berjalan.
Dan tadi sudah berbicara dengan Mas Hoirul dan juga Mbak Asvin.
Dan juga Pak Argo.
Pak Argo, kalau tadi Mas Khairul mengatakan ini kasus yang kompleks.
Butuh banyak pihak yang terlibat.
Sejauh ini seperti apa sih sebenarnya proses penanganan kasus ini?
Di tubuh Polri sini dan di Polda Metro Jaya.
Apakah memang sudah cukup kompleks juga orang-orang yang terlibat untuk mengungkap kasus ini, Pak?
Pak Argo, Pak Argo masih mendengar saya?
Ya, Pak Argo, kalau tadi Mas Hoirul dari Komisioner Komnas HAM mengatakan bahwa
Memang perlu ada tim yang lebih besar lagi untuk mengungkap kasus yang lebih kompleks.
Sejauh ini seperti apa yang sudah dilakukan oleh Polri sendiri?
Saya rasa untuk kepolisian kan sudah membuka diri.
Dan kita sudah ada namanya posko bersama dengan KPK.
Dan kita juga sudah beberapa kali memaparkan perkembangan.
Di depan pimpinan KPK dan staf.
Dan juga posko itu pun penyidik KPK yang dipilih oleh Ketua KPK bisa langsung ke posko daripada kasus tersebut di Polda Metro Jaya.
Semuanya sudah digelarkan semua dari.
Mulai dari awal sampai akhir.
Sudah mengerti semuanya ya.
Kegiatan sudah dilakukan oleh penyidik Polda Metro Jaya.
kompornya juga sudah kita diperhatikan
Kompolnas juga sudah kita gelarkan semua.
Wah, Sidik juga udah gelarkan semuanya.
Kalau mau mengkeler misalnya saksi yang dicurigai tersangka, kita keler bersama-sama.
Kita pun juga sudah mempersilahkan Komnas HAM.
Silahkan ke posko daripada Polda Metro Jaya.
Sila kita buka semua dari awal.
Dari awal daripada kasus itu kita buat satu persatu apa yang sudah kita lakukan.
Monggo silakan.
Catnya pun sudah kita buat.
Kita sampaikan, kita tempelkan semuanya.
Tim siapa yang pemerhati boleh melihat di sana.
Jadi mengetahui prosesnya sudah dilakukan seperti apa.
Semuanya sudah ada semua.
Mbak Asvin mau menanggapi nggak mengenai transparansi yang katanya sekarang sudah begitu gamblang.
Kemudian juga masyarakat pun bisa mengikuti proses pengungkapan kasus ini.
Ada beberapa hal.
Jadi kuasa hukum pernah.
Bertanya beberapa kali.
Ada beberapa kali juga dijawab, tapi ada juga surat yang tidak pernah dijawab oleh penyidik.
Mengapa kasus ini mandek.
Jadi ada persoalan transparansi persis seperti yang dikatakan Pak Argo.
Yang kedua tadi Pak Argo sebetulnya sudah menyebut dua kali bahwa kami terbuka.
Tidak pernah diceritakan kasusnya apa.
Itu justru menurut saya masalah besar di dalam penyidikan yang dilakukan Polri.
Yaitu meminta pembuktian dari korban.
Bahkan di dalam hukum acara saja, pelaku tidak punya kewajiban membuktikan. Beban pembuktian itu ada pada penyidik dan ada pada penuntut.
Masa ini korban yang sudah matanya rusak disuruh mencari bukti dan disuruh memperkuat penyidikan.
Dan yang ketiga, sebetulnya di dunia modern seperti ini ada yang namanya silent evidence.
Jadi keterangan oral itu tuh tidak terlalu penting.
Yang penting itu adalah mencari pakai teknologi serat dan lain-lain, DNA dan lain-lain.
Dan itu kan sebetulnya jejaknya ada tercecer di TKP begitu ya.
Kalau saya ingat dulu ke belakang, Polri pernah punya kasus yang sangat bagus ketika berhasil mengungkap kasus Munir.
Pembunuhan almarhum Munir.
Dan itu TKP-nya bahkan tidak di Indonesia.
TKP-nya bahkan ada di udara di dalam pesawat.
Dan karena pembentukan TPF bersama-sama akhirnya kasusnya bisa terungkap. Dari TPF kemudian ditindaklanjuti oleh Polri.
Kalau kasus serumit itu saja bisa, masa ini nggak bisa?
Terkait dengan data-data kemudian.
Saksi tidak hanya tadi oral.
Tapi juga barang bukti lain yang seharusnya.
Dengan teknologi dan kemampuan dan kecanggihan.
Polri bisa mengungkap kasus ini?
Saya rasa untuk kasus per kasus.
Tidak sama ya, kesulitannya tidak sama.
Penanganannya juga sama ya.
Berbagai kasus itu seperti apa ya.
Apakah itu memudahkan?
Untuk mencari alat bukti barang bukti.
Di TKP tersebut.
Tapi apabila dalam suatu
Pencuri di rumah lah.
Mencuri di rumah itu.
Pasti sama pemilik rumah.
Kira-kira masuk pintu sebelah mana?
Oh, sebelah sini. Oh, lewat jendela.
Atau pintu. Oh, kira-kira kapan?
Itu tetap diperlukan.
Hasil keterangan daripada korban.
Jadi kita bisa menambah.
Jadi untuk mencari.
Kan di situ.
Dan jangan salah, Novel Baswedan itu sudah pernah diperiksa.
Polri. Polri waktu itu mendatangi.
Ketika beliau masih berobat.
Dan didampingi juga oleh.
Kuasa hukum. Jadi sudah ada.
Sudah pernah diminta keterangannya.
Jadi keterangan yang mana lagi?
Itu pertanyaannya sebetulnya. Kenapa?
Kemudian juga kepada Kompolnas.
Sorry, kepada ombudsman. Kenapa justru
Korban yang dikatakan.
Tidak bekerja sama, tidak memberikan.
Bukti. Ini kan persis.
Pernyataan orang tidak mengerti hukum acara pidana.
Dan ini ada tendensi artinya.
Mau mengkriminalkan korban gitu, korban.
Dikatakan tidak terungkap kasusnya.
Karena dia tidak mengatakan bagaimana dia.
Bisa dipaksa menceritakan lebih lanjut. Kalau.
Kalau alat-alat penyidikan tidak ada pada tangan dia.
Tapi sebetulnya semua pembicaraan ini.
Menunjukkan memang kita perlu orang lain.
Untuk melakukan penyidikan.
Entah itu karena kemauan atau karena ketidakmampuan.
Kedua-duanya kita butuh.
Nah, kalau dari Mas Khairul sendiri kemampuan, ketidakmauan.
Itu tadi quote-nya ya, menarik ya.
Bagaimana Anda melihat kasus ini sendiri?
Karena tadi semua saksi sudah diperiksa.
Mas Novel juga sudah dimintai keterangan.
Dan Polri juga mengatakan bahwa ini kasus tidak bisa.
Apple to apple dalam penanganannya.
Berbeda dengan kasus Munir sepertinya.
Iya, persis apa yang dikatakan oleh.
Pak Argo dan Bu Asvin.
Yang mengatakan bahwa.
Terus Pak Argo juga bilang sudah melakukan.
Banyak hal, udah meriksa banyak hal.
Udah terbuka dan sebagainya, udah melakukan.
Dan kami mengapresiasi itu.
Tapi kan fakta menyebutkan.
Sampai detik ini, kasus ini.
Oleh karena tidak beranjak.
Makanya Komnas HAM merekomendasikan.
Untuk dibikin tim gabungan.
Yang melibatkan masyarakat dan lain sebagainya.
Itu yang paling penting poinnya.
Bukan poin yang.
Apa namanya, bukan poin yang.
Ujuk-ujuk datang gitu. Karena kami melihat prosesnya.
Di lapangan kayak apa.
Terus juga harapan masyarakat juga kayak apa.
Jadi kami menyimpulkan.
Orang-orang, butuh tim gabungan.
Yang bisa masuk di sini.
Harus mengingatkan kembali bahwa serangan ini.
Makanya KPK juga harus bertanggung jawab.
KPK bisa bergerak.
Pakai undang-undang anti korupsinya.
Tim ini bisa bergerak dengan.
Pendekatan pidana umumnya.
Jadi dua-duanya juga bisa bergerak sebenarnya.
Makanya kami juga menyasar itu.
Jadi kami melihat konstruksi besarnya kayak begitu.
Makanya kami juga meminta KPK.
Juga untuk bergerak.
Meminta tim gabungan juga untuk bergerak gitu.
Kita akan mendapatkan sesuatu yang sangat besar.
Dan kejadian kayak begini.
Tidak boleh terulang kembali.
Kenapa kami statusnya itu kita angkat sebagai.
Pegiat hak asasi manusia.
Profilnya Mas Novel dengan berbagai kasus yang besar itu menunjukkan.
Pentingnya kasus ini ditangani secara khusus.
Khusus dalam konteks ada tim gabungan.
Dalam konteks KPK khusus karena memang ada obstruction of justice.
Sehingga masuk, harus masuk.
Kalau nggak kelar-kelar.
Pak Argo, Anda setuju dengan pernyataan dari Mas Hoirul?
Bahwasanya memang diperlukan tim gabungan pencari fakta yang lebih kompleks.
Melibatkan banyak sektoral, banyak pihak untuk mengungkap kasus ini dan tidak hanya Polri sendiri.
banyak pihak untuk mengungkap kasus ini dan tidak hanya percaya dengan kasus ini dan tidak hanya percaya dengan kasus ini

ada yang mengungkap dan menangkap pelaku dibalik penyerangan terhadap novel
saya rasa kan tadi saya sampaikan di depan juga

Ya.
Ada yang ngawasi juga ada.
Di situ ada beberapa.
Lembaga yang ikut melihat.
Ada ombudsman juga ada.

Dari Kompolnas juga ada.
Semuanya kan bisa.
semuanya kita libatkan semuanya
Semuanya tetap kita libatkan semua.
Ya, Mbak Asvin.
Pak Argo selalu mengatakan bahwa sudah melibatkan banyak pihak.
Partisipasi masyarakat juga sudah.
Cukup aktif mengenai hal ini.
Lalu seperti apa sebenarnya?
Pertama, pihak-pihak yang dilibatkan itu.
Fungsinya apa? Tadi kan Pak Argo mengatakan itu pengawasan.
Itu baik. Tapi yang sedang kita
Bicarakan bukan pengawasan.
Tapi penyidikan dan kemampuan menyidik.
Dan menemukan pelakunya.
Karena 600 hari lebih.
Mengalami kecelakaan dan itu di mata.
Mengalami luka di mata itu bukan hal yang menyenangkan pasti.

Tapi betul ada satu pihak lagi yang
Harus melakukan penyelidikan.
Karena tentu saja kita tahu ada.
Di berita saja ya, jadi tidak perlu ditanya.
Juga ke orang KPK seperti kata Pak Argo.
Di koran-koran sudah ada bahwa ada beberapa.
Orang KPK, penyidik KPK.
Yang mengalami serangan-serangan.
Disiram juga air raksa.
Mobilnya dan lain-lain.
Dan karena itu pantas KPK menindaklanjuti ini.
Jadi ini ada satu sebetulnya mata rantai yang hilang.
Yaitu KPK belum melakukan penyelidikan.
Yang terjadi kepada.
Pekerja-pekerja di KPK.
Selain adanya keterlibatan KPK mengenai pelanggaran.
Obstruction of justice tadi, kemungkinan juga.
Adanya informasi ataupun kabar yang berkembang.
Ini bahwasanya ada orang penting.
Lain yang terlibat di balik.
Penyerangan Novel, tapi kita akan bahas mengenai hal ini.
Setelah CNN setelah jeda berikut.
cnn indonesia prime news kembali bersama kami
jangan lupa subscribe like komen dan share
Ya, Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Dan kita akan membahas mengenai
Sudah lebih dari 600 hari.
Kasus Novel Baswedan penyerangannya pada April 2017.
Yang sampai saat ini.
Belum ada titik terang.
Masih bersama saya Mas Hairul Anam dan Mbak Asvin.
Serta Pak Argo di persambungan telepon.
Saya ke Mas Khairul sendiri.
Mas Khairul, kalau Anda katakan.
Sebenarnya tadi kasus besarnya ini.
Butuh pihak besar lagi.
Dan rekomendasinya adalah.
Tim pencari fakta gabungan yang independen.
Yang akan menjadi salah satu goal untuk mengungkap kasus ini.
Seberapa optimis rekomendasi Anda?
Akan bisa dipatuhi oleh semua pihak yang diberikan.
Lampiran surat rekomendasi pada Jumat kemarin.
Ya, kami harus optimis karena itu rekomendasi.
Soal dilaksanakan atau tidak.
Harapan kami itu memang harus dilaksanakan.
Karena ini ukuran dan tantangan.
Seberapa besar kita punya komitmen.
Terhadap pemberantasan korupsi.
Sehingga melihat kasus Novel itu.
Tidak hanya melihat tindak kriminal.
Tapi melihat kasus Novel adalah.
Komitmen kita terhadap.
Saya yakin banyak pihak menanti.
Bagaimana mengungkapkan kasus ini.
Karena ini bagian dari.
Itu yang paling penting.
Yang kedua, gini, Komnas HAM itu salah satu kesimpulannya.
Juga mengatakan bahwa ini kasus yang terencana.
Jadi kalau tadi dikatakan.
Menurut saya ya mungkin.
Pak Argo punya perspektif sendiri.
Tapi Komnas HAM punya perspektif sendiri.
Ini bukan kasus hit and run.
Jadi kalau yang paling gampang lah kita.
Kita bisa baca di semua berita di.
Di media itu mengatakan bahwa.
Ada orang yang.
Sekian hari orang asing yang
Sekian hari berada di.
Tempatnya Novel Baswedan.
Yang itu dengan berbagai motivasinya.
Tapi dia adalah orang asing.
Nah, kalau hit and run itu.
Jadi ya tek, pergi ini bukan kayak begitu.
Ada jejak seperti ini sebenarnya.
Kalau kita bandingin dengan kasus almarhum Cak Mun.
Munir, ini kasus yang jauh lebih.
Mudah untuk diungkap.
Kalau Cak Munir kan ribet.
Lokusnya bukan di Indonesia.
Pakai berbagai hal.
Itu pun bisa diungkap lah.
Ini menurut saya.
Kasusnya jauh lebih sederhana.
Karena bukan hit and run.
Tapi ini kasus yang terencana.
Karena banyak orang yang tiba-tiba muncul.
Di seputaran rumahnya.
Pak Argo, ada tanggapan mengenai kasus ini tidak hit and run?
Dan sangat sistematis.
Dan teragenda sehingga penyerangan itu.
Tidak serta-merta karena kasus kriminal.
Memang itu kan ada beberapa.
Orang yang dicurigai.
Yang ada di sekitar lokasi.
Orang itu sudah kami.
Sudah kami mintai alibinya.
Animonya seperti apa.
Semua sudah kita buktikan semuanya.
Jadi kita kan tidak mungkin.
Kita itu menuduh orang dengan tanpa.
Gitu ya. Gitu.
Dan semua dari lembaga yang
Sudah kita sampaikan tadi.
Boleh kita mau mengkeler tadi.
Ada yang ke Malang.
Ada yang ke Lampung.
Tiada yang bekerja di salah satu.
Kita semua bisa kok.
Artinya bahwa lembaga mana.
Ataupun yang melihat kita mau menggaler.
Kita sudah terbuka, biar tahu.
Bahwa yang dituduhkan sama
Itu adalah bukan pelakunya.
Jadi dia mempunyai alibi tersendiri.
Yang semua dikeluarkan.
Dengan bukti-bukti yang ada.
Misalnya dia pergi ke Malang.
Di sini Bandar pun sudah kita ambil.
Voting pun sudah kita.
Dengan maskapai penerbangannya semuanya.
Semuanya sudah kita.
Ada tanggapan terkait hal ini terutama.
Kenapa begitu kompleks?
Apakah memang ada backing seseorang?
Yang memang beredar bahwa.
Misalnya dia bisa membuat kasus ini tidak mudah untuk diungkap.
Ya, jadi ada sebuah pola.
Kasus-kasus yang ada perencanaan.
Sistematis yang terkait.
Pasti akan sulit diungkap.
Dan pasti ada juga keengganan untuk.
Mengungkap ketika mungkin penelusuran.
Menemukan, oh, di ujung sana ada.
Nah, tapi soal tadi hit and run itu.
Ini sebetulnya saya.
Saya tidak tahu apakah ini.
Pernyataan Pak Argo atau juga.
Perspektif dari penyidik.
Karena ketika kata hit and run keluar.
Polri begitu. Saya harapkan.
Semoga nggak begini begitu karena.
Terencana. Dan ini bukan yang pertama kali.
Serangan-serangan ini bukan yang pertama.
Saya mau mengatakan begini.
Sederhana saja ya. Saya pernah tahu.
Teman saya menggunakan tiket.
Orang lain untuk terbang. Baru.
Sekitar berapa minggu yang lalu dalam sistem yang
Baru ini gitu. Kalau teman saya yang
Bukan siapa-siapa saja bisa begitu.
Bagaimana seorang pelaku.
Yang memang sudah merencanakan ini.
Gitu. Karena itulah.
Memang perlu ada.
Ada pihak di luar ini untuk.
Melihat bukti yang sudah dikumpulkan yang katanya.
Sudah banyak itu untuk melihat dengan.
Perspektif yang berbeda. Jangan-jangan memang.
Temuannya sudah di situ. Cuma kesimpulannya.
Tidak sampai. Tapi saya
Sebenarnya punya komentar juga untuk rekomendasi.
Dari Komnas HAM.
Yang khususnya terkait dengan tim.
Gabungan pencari fakta.
Seharusnya dia tidak berada di bawah.
Polri, tapi Polri menjadi.
Bagian iya, tapi dia harus di bawah.
Presiden gitu, karena ini.
Akan menjadi lintas sektoral.
Apalagi kalau kita tahu.
Jadi mustahil ini ada di bawah.
Polri karena dia tidak bisa.
Kemudian membawahi di lintas.
Kementerian atau departemen.
Ya, dalam sebuah wawancara Novel mengatakan.
Ada sosok jenderal besar di balik kasus ini.
Bagaimana tanggapan Anda terkait
Dengan pernyataan Novel yang pastinya.
Menjadi sebuah hal yang menarik untuk.
Ditelisik karena tadi kasusnya sangat kompleks.
Melibatkan tidak hanya.
Sesuatu yang sifatnya kriminal biasa. Ada tanggapan terkait ini, Mbak? Iya, jadi ketika seseorang menjadi korban pasti akan
Ada banyak orang yang datang kepada dia dan menyampaikan banyak informasi begitu ya. Tapi sekali lagi saya katakan tugas dari penyidiklah untuk mengurai dan mencari buktinya begitu. Saya pikir kita harus berpijak pada hal itu. Mas Khairul.
Ini? Karena tadi Anda katakan kasusnya sangat kompleks dan sebenarnya sederhana, tapi Anda tidak setuju dengan kasus yang dikatakan perspektif.
Bahwasanya ini adalah hit and run case. Iya, yang pertama kalau di.
Komnas HAM itu semua informasi yang masuk.
Ke kami, disampaikan ke kami, kami melakukan.
Klarifikasi siapa pun itu.
Dan apa pun bukti yang.
Juga diberikan kepada kami.
Itu yang pertama. Yang kedua memang.
Apa, kami menyimpulkan kasus.
Sistematis itu salah satunya.
Memang terkait dengan apa yang dialami.
Background dia sebagai.
Pegiat hak asasi manusia dalam bidang.
Korupsi dan kasus-kasus.
Lah kalau ditanya.
Apakah ada yang
Di balik itu tugasnya.
Tim bentukan ini plus.
Tugasnya KPK untuk.
Menghalang-halangi proses.
Pengungkapan, menghalang-halangi proses.
Kalau lihat profilnya Mas Novel.
Dengan beliau juga.
Ngomong seperti itu.
Kemungkinan besarnya memang ada sesuatu.
Yang sangat besar. Oleh karenanya.
Karena ada sesuatu yang sangat besar.
Dibutuhkan tindakan yang besar.
Ya, Pak Argo, ada tanggapan terkait hal ini?
Harus diungkap, tidak hanya sekedar.
Kasus dengan perspektif.
Hit and run dan ada mungkin sosok yang lebih.
Besar lagi di belakang pengungkapan.
Kasus ini yang memang perlu juga diburu.
Pemeriksaan korban di Singapura, saya ikut ke sana.
Kita ingin menanyakan semua.
Berkaitan dengan apa yang tadi saya jelaskan.
Ke depan. Kira-kira korban.
Itu pernah menangani kasus apa.
Ada intimidasi apa.
Apakah ada misalnya.
Karena ada jintel yang di belakangnya.
Itu siapa, buktinya apa.
Jadi dalam pemeriksaan itu belum.
Ada itu semua. Ya.
Disampaikan saya ikut ke Singapura.
Soalnya. Jadi kita kan perlu membutuhkan.
Orang besar itu siapa?
Misalnya kalau cuma asumsi itu kan bisa jadi nanti.
Nah, gitu. Ya kita perlu.
Misalnya ada data juga menunjuk.
Keterlibatan orang lain seorang jenderal.
Bisa menunjukkan siapa.
Karena waktu kita tanyakan di Singapura,
Waktu di BAP juga.
Tidak keluar di situ semua, tidak ada.
Menjelaskan semuanya. Jadi saya ikut.
Jadi saya tahu ada beberapa pertanyaan di Singapura.
Ya kita tentunya kan masih.
Membutuhkan jawaban-jawaban dari korban yang.
Yang lebih luas.
Jadi kan nanti bisa.
Ya, Mbak Aswin ada tanggapan terkait hal ini?
Ya, jadi memang.
Ada problem sekali kalau.
Keterangan yang diminta.
Adalah ditanya kira-kira.
Menurut kamu siapa gitu?
Kan harusnya bukan itu gitu.
Pasti mengindikasikan sesuatu.
Mendapatkan informasi, tapi itu adalah.
Sebuah indikasi yang harus ditelusuri.
Ditelusuri dengan apa? Dengan CCTV.
Dan saya ingat kami mencatat.
Di tim kuasa hukum Polri memberikan.
Dengan berbagai level yang berbeda-beda.
Memberikan keterangan yang berbeda-beda.
Untuk banyak hal.
Ini aja sebuah persoalan di tubuh Polri.
Gitu yang harus diselesaikan.
Menyatakannya berbeda-beda untuk satu hal yang sama.
Misalnya tentang CCTV, tentang.
Saksi dan lain-lain yang diperiksa begitu.
Jadi menurut saya.
Sudah banyak 600 hari ini.
Sudah cukup untuk mengatakan.
Tidak akan ke mana mana ini.
Kalau penyidikan ini dilanjutkan dengan seperti ini.
Kita perlu tim yang lain.
Dan tidak ada masalah apa-apa.
Karena sudah pernah dilakukan.
Di praktik keindonesiaan ini.
Dan di dalam tim itu.
Dulu dalam kasus almarhum Munir juga ada polisinya.
Dan apalagi masalahnya apa?
Kalau memang kita betul-betul tujuannya adalah.
Adalah untuk mengungkap pelaku.
Dan agar tidak terjadi lagi.
Ya mari kita buat tim TPF.
Tapi kalau memang tidak mau, ya tidak heran saya.
Kalau tim gabungan pencari fakta ini tidak akan ada-ada.
Ya, tim gabungan pencari fakta.
Kalau tadi Mbak Asvin agak pesimis.
Bolanya di tangan presiden.
Karena salah satu yang direkomendasi adalah presiden.
Lalu bagaimana Anda bisa melihat kasus ini?
Dan seberapa besar presiden seharusnya.
Ikut memberikan kebijakan terhadap ini?
Ya, kalau kami melihatnya sekali lagi.
Bahwa serangan terhadap
Novel adalah serangan terhadap pemberantasan korupsi.
Kalau semua pihak.
Termasuk juga presiden.
Meletakkan komitmennya terhadap pemberantasan korupsi.
Ya harus dibentuk.
Memberikan perhatian dengan statement.
Jadi memberikan perhatian harus dengan tindakan konkret.
Memiliki kewenangan untuk itu.
Itu yang paling penting.
Apa namanya, sekedar statement.
Kami mendukung itu tidak cukup kayak begitu.
Baik, terima kasih sekali atas waktunya.
Mas Khairul Anam dan juga Mbak Asvinawati.
Tadi sebelumnya sudah ada Pak Argo.
Yang sudah berbincang melalui telepon.
Pengungkapan kasus Novel Baswedan 600 hari sudah berlalu.
Sepertinya memang dibutuhkan.
Pihak yang tidak hanya saat ini.
Tapi juga ada tim besar lain.
Tadi rekomendasi dari Komnas HAM untuk segera bertindak.
Karena kasus ini memang harus membutuhkan suatu.
Observasi investigasi yang lebih dalam.
Karena tidak hanya melibatkan.
Kriminal biasa, tapi sesuatu yang boleh jadi lebih besar.
Tapi kita menunggu bagaimana kebijakan.
Ke depannya terhadap pengungkapan kasus ini.
Cnn Indonesia Prime News segera kembali, tetaplah bersama kami.
Terima kasih, Mas.